Itu tadi informasi yang bisa kami hadirkan dan juga kami juga akan terus memantau bagaimana pergerakan lalu lintas yang terjadi pada pagi hari ini, khususnya di kawasan Salemba tentunya ya.
Ya, dan tentu saja di kawasan ini nantinya memang mulai hari ini akan diberlakukan uji coba rekayasa lalu lintas, tepatnya di perempatan Matraman Salemba, Jakarta Pusat yang akan dimulai pada, ya seperti saya sampaikan tadi, di hari
Hari ini ya tentunya, dan juga rekayasa dilakukan untuk mengurai kemacetan parah yang terjadi karena imbas pembangunan underpass Matraman.
Untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas yang terjadi di kawasan Matraman Salemba akibat pembangunan underpass Matraman Salemba.
Rencananya pada tanggal 20 hingga 27 Juli 2017 antara pukul 6 pagi hingga pukul 10 pagi nantinya akan dilakukan uji coba rekayasa lalu lintas.
Yang terutamanya akan memberikan dampak bagi pengendara.
Yang menuju ke arah Senen, baik dari arah Pramuka, Jatinegara ataupun Manggarai yang menuju ke arah kawasan Pasar Senen.
Pengendara yang datang dari arah Jatinegara atau Jalan Pramuka yang mengarah ke Jalan Salemba atau Pasar Senen
Akan dialihkan ke Jalan Proklamasi menuju Jalan Diponegoro.
Selanjutnya akan diarahkan menuju Pasar Senen atau Jalan Salemba.
Sedangkan pengendara dari arah Pasar Senen yang ingin ke Jatinegara akan dibelokkan ke Jalan Pramuka untuk berputar balik.
Atau dialihkan melalui Jalan Salemba Tengah menuju ke Pasar Kenari.
Flyover Pramuka Salemba juga akan dipergunakan sebagai jalur kontraflow bagi kendaraan dari arah Jalan Salemba yang ingin menuju ke arah Jalan Pramuka.
Sedangkan pengendara dari arah Manggarai yang ingin ke Jalan Pramuka, Pasar Senen, atau Jatinegara
Akan dialihkan ke Jalan Proklamasi menuju ke Jalan Diponegoro, lalu melanjutkan perjalanan ke arah Jalan Salemba Raya.
Kita sama-sama tahu karena memang tadinya 4 jalur yang mau mengarah ke Jatinegara yang dari arah Salemba tinggal satu jalur, Pak.
Tinggal satu jalur, begitu juga yang dari arah Jatinegara yang mau mengarah ke Salemba itu juga tinggal satu jalur.
Bisa bayangin itu jalan.
Protokol yang kepadatannya sungguh padat, itu hampir tadi malam aja kita rekayasa itu sampai jam 11 malam mulai mencair.
Rekayasa lalu lintas tidak akan berdampak pada jalur yang digunakan bus Transjakarta.
Jalur normal diprioritaskan bagi bus agar waktu tempuh bisa tepat waktu.
Sejak minggu lalu, sosialisasi rencana rekayasa lalu lintas telah dilakukan pihak kepolisian.
Kalau pembangunan ini ya buat ke depan ya.
Emang sih macet-macet tuh, macet banget.
Semoga ya ke depannya sih enggak.
Tiap hari lewat sini, Bu?
Hari nah, terkait dengan kepadatan arus lalu lintas seperti apa sih, Bu?
Ampun, ampun banget.
Tahu rekayasa lalu lintas nggak mulai besok, Bu? Iya, tahu.
Selama belum selesai pasti macet lah.
Besok kalau soal penutupan jalan ini udah tahu belum?
belum belum tahu bu
Belum tahu. Kalau misalnya besok harus dialihkan begitu ada dampaknya nggak sih?
Insya Allah ya, nggak tahu ya, penumpang kan belum tahu.
Jadi belum bisa bilang.
Makin macet nggak kalau lewat sana?
Saya Bu ya, susah ditebak.
Soalnya jalannya sekarang udah bingung gitu.
Jika berhasil, rekayasa lalu lintas akan dilakukan.
Hingga pembangunan underpass selesai.
Rencananya proyek akan berakhir pada pertengahan Desember.
2017. Underpass senilai 118 miliar rupiah ini akan menghubungkan Jalan Matraman Dalam
Langsung ke Jalan Matraman Raya dan Jalan Pramuka Raya.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.